Nikah gitu. Saya belum nikah.
Bantuin Ustadz Musa ambil apa? Tali, tali, tali, tali.
Ya Allah, Mama. Mama.
Hati, jangan sampai ketahuan.
Rumah aku udah berantakan.
Sekarang tinggal pesantren yang harus kita bikin lebih berantakan.
Wah, G, G.
Kamu lepasin yang ini.
Aku tuh yang di situ.
Nah, udah juga.
Untuk tes hafalannya dimajukan ya?
Nggak jadi setelah maghrib.
Dan ada yang kepengen.
Banget saya tahu.
Ada apa sih sebenarnya Ustazah?
Safa ini kok kelihatannya.
Ustazah selalu ngelindungin Haikal ya?
Kalau gitu, Kal.
Haikal duluan yang setor hafalan.
Udah nggak bisa lari ke mana-mana lagi.
Tuh Kak, cepetan. Ayo Kal, cepetan.
Ada yang mau dites tuh.
Jangan, nanti dia saking groginya.
Iya tuh. Emang.
Trio Kunyit, Halil, Rusdi.
Jangan suka ngeledekin orang, ya.
Atau kalian bertiga
Mau ikutan UB Hukum. 5 surat panjang.
Maaf. Makanya jangan suka iseng.
Jangan suka ngeledekin orang lain. Paham Tom?
Ya salam, Ustazah.
Bukan maksud saya. Maaf. Ade, ade, ade, ade.
Untung aja ada Bruno.
Aku nggak perlu setor hafalan lagi deh.
Sayur asam gua.
Sayur asam itu wah. Bangun, Mei, bangun.
Maaf.
Kamu kenapa sih?
Hei, malah aduh.
Udah kayak si Emen aja ngacoin ah.
Udah tahu belum selesai bikin kontennya.
Kok sapinya bisa kabur ya?
Pasti kalian kan yang lepasin sapinya.
Kok nuduh sih, orang bukan kita yang ngelepasin.
Iya tuh, kok ketawa?
Jangan nuduh.

Halil Gibran Rusdi udah cukup.
Jangan jadi bertengkar kayak gini.
Halil, Gibran, Rusdi.
Kalian juga jangan ketawa di atas penderitaan orang lain dong.
Ini keadaan begini, bukan saatnya kita main salah-salahan.
Ya, adik-adik ya.
Sekarang waktunya kita harus sama-sama nangkep lagi sapi itu, balikin ke kandang.
Yaudah kalau gitu kalian kejar sapinya.
Ustazah, kita coba cek kandang, Ustazah.
Semua sapinya nggak ada, Ustadz.
Ini pasti ada yang sengaja ngelepas semua sapi yang ada di kandang kita ini.
Karena nggak mungkin kalau lepas bisa semuanya.
Ustazah lebih baik.
Kita bagi tugas.
Ustazah coba bilang sama warga pesantren.
Kita harus berpencar mencari sapi supaya kita balikin lagi ke kandang sini ya.
Kalau gitu saya langsung nyari sapinya ya Ustazah.
Saya hari ini mau pesan.
Saya ke sana. Iya.
wah ada di depan tadi
ustazah itu sapinya kabur
ustazah itu sapinya kabur
ustazah itu sapinya kabur
Sekarang yang penting kita semua tenang, jangan panik.
Kita kumpul di tempat yang paling aman.
enggak enggak enggak
Di Taman Sari.

Tolong untuk kali ini simpen dulu pantunnya ya.
Bunga melati di Taman Sari.
Dengan sepenuh hati saya ucapkan I'm sorry.
Ustazah.
Aku tuh ke sini tuh sebenarnya cuma mau ngasih tahu kalau ustazah tuh nggak usah lah repot-repot.
Ngurusin perkara sapi.
Biar ini menjadi urusan laki-laki penuh tantangan tanpa tandingan Ustadz Musa yang.
Pokoknya kalau perkara sapi-sapi ngamuk sih.
Itu udah makanan saya sehari hari.
pokoknya kalau perkena sapi sapi ngamuk sih itu udah makan aja sehari hari
Kayak lagi lomba tarik.
Tapi apa?
Ustadz Musa.
Musa. Wah.
Sendiri.